Bukalah, Kakang. Sebentar saja.
Untuk apa? Ini bukan mainan.
Dewi hanya ingin melihatnya saja.
Dewi belum pernah melihat senjata sakti seperti itu.
Boleh dilihat, tapi jangan dipegang.
Iya.
Tolong sudah berhenti.
Kenapa anak tengik itu harus muncul?
Seharusnya biarkan saja anak dan bapak itu saling membunuh.
Aku mohon jangan diteruskan, Kakang.
Apa yang terjadi dengan keluarga kita sampai seperti ini?
Tidak seharusnya aku datang di antara tengah-tengah keluarga kalian.
Diam kau perempuan busuk.
Kau cuma berpura-pura baik di depan Romo.
Romo tidak pernah mengajarkan laku seperti itu.
Laku apa yang Romo ajarkan kepadaku?
Jika Romo lebih memilih perempuan busuk itu.
Kamu tidak mengerti apa yang Romo lakukan, Panji.
Aku mengerti, Romo.
Aku bukan lagi anak kecil.
Romo sudah buta oleh tipu daya perempuan busuk itu.
Atau Romo hajar mulutmu.
Jika kamu tidak bisa menghormati Bestari.
Sekarang juga kamu boleh tinggalkan rumah ini.
Jadi Romo lebih memilih perempuan busuk itu.
Daripada bundaku sendiri.
Aku pergi sekarang.
Tidak seharusnya Kanjeng bersikap seperti itu pada anak sendiri.
Dia hanya salah paham.
Aku hanya tidak ingin mereka merendahkan.
Aku tidak apa-apa.
Kakang Panji jangan pergi.
Kamu tidak apa-apa.
Kakang Panji jangan pergi.
Kasihan Bunda, Kang.
Kamu dengar sendiri.
Romo telah mengusirku.
Mohon sekali, Kang, jangan pergi, Kang. Aku mohon.
Bunda pasti sedih.
Aku tidak bisa, Laras.
Aku tidak bisa di rumah.
Aku harus pergi.
Jangan, Kakang Panji.
Aku gak mau kehilangan Bunda dan aku gak mau kehilangan Kakang Panji.
Aku mohon, Kang, jangan pergi.
Isi kotak itu apa sih, Kakang?
Kotak yang mana?
Yang dibawa Sembara.
Oh, kalau itu senjatanya Sembara.
Namanya Cemeti Amal Rasuli.
Dia hanya buang-buang waktu dengan laki-laki gendut.
Cepat rebut cemeti sakti itu dari tangan Sembara.
Senjata itu sakti ya?
Wow, itu senjata sakti sekali, Dek.
Apa pun benda yang terkena senjata itu hancur.
Pohon besar roboh, lereng-lereng gunung, Dek.
Kalau terkena cemeti itu longsor.
Saktinya seperti
Itu.
Kang Basri pernah kena cemeti itu?
Kamu tuh, Dek, kalau ngomong jangan sembarangan.
Iya, ada apa?
Di sini sepi ya, Kang?
Iya, benar-benar sayang.
Buktikan jika Kang Basir sayang sama Kunti.
Jika Kang Basir sayang sama Kunti, ambillah cemeti Amorosuli itu.
Kunti cuma ingin lihat.
Tunggu sebentar ya.
Kakak, saya dengar Cemeti Amarosuli, senjata andalan Kakang itu terkenal dengan kekuatannya yang sangat dahsyat.
Apa benar itu, Kakang?
Namanya juga senjata sakti.
Bolehkah Dewi melihatnya? Sebentar saja.
Bukalah, Kakang. Sebentar saja.
Untuk apa? Ini bukan mainan.
Dewi hanya ingin melihatnya saja. Dewi belum pernah melihat senjata sakti seperti itu.
Boleh dilihat, tapi jangan dipegang.
Iya, Dewi berjanji.
Aku pinjam sebentar yo.
Sir, jangan, Sir. Sebentar. Ini bukan mainan.
Aku mau melihat sebentar.
Sir, itu bukan buat main-mainan.
Kenapa kamu memegangnya?
Maafkan aku, Kakang. Cemeti itu sangat indah.
Sehingga tanpa sadar aku ingin menyentuhnya.
Untung saja nyawamu tidak melayang.
Usaha kita berhasil.
Guru pasti senang.
Saat ini demi kasih sayang Kang Basir pada Diajeng.
Apa pun akan aku lakukan.
Mana Cemeti Marasuli?
Dicuri, Bara. Tadi ada kalong raksasa yang mencuri, Bara.
Ini pasti ulah Mak Lampir.
Akhirnya, aku bisa memiliki cemeti sakti Amal Rasuli.
Dengan senjata ini, tidak ada satu orang pun yang bisa menghalangi aku.
Madam, dia nggak ada.
Ke mana mereka, Sir?
Jangan-jangan mereka bersekutu sama Mak Lampir, Barang.
Gawat, Sir. Kita dijebak. Ayo, Sir. Ayo.